Detik-detik aksi pencopetan di jembatan penyeberangan orang JPO Pinisi, Jakarta Pusat terekam jelas kamera pengawas CCTV.
Seorang pria yang menggunakan tas ransel dibuntuti sejumlah pelaku yang diduga pencopet.
Salah seorang pelaku membuka dan mengambil barang dari tas korban.
Agar tak menimbulkan kecurigaan, pelaku kemudian langsung mengoper barang hasil curian ke rekannya yang lain.
Meski belum diketahui pasti kapan kejadian ini terjadi.
Namun sejumlah warga yang kerap menggunakan JPO tersebut merasa resah dan was-was.
Mereka berharap agar pihak terkait dapat menempatkan petugas di kawasan JPO ini.